Dugaan saya sebelumnya bahwa istri Anda positif, Pak. Beliau menderita penyakit.
Paru-paru, Pak. Bu, Bu nggak usah takut ya. Lia udah baca buku soal kemoterapi. Tapi nggak senakutin itu kok, Bu. Nggak.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mau ketemu dengan Ranti. Kamu yang bikin keributan kalau coba menghalangi aku. Yos, sudah berapa kali aku bilang? Kamu udah gak ada hubungannya lagi.
Sama Ranti. Jadi aku melarang kamu ketemu Ranti. Kamu nggak bisa melarang aku. Ini tempat umum, bukan tempat kekuasaan kamu. Tentu saja aku berhak, karena

Sama sekali nggak ada di hati Mama. Lang? Kamu lihat kan? Iya, Lang. Kamu gak usah jelasin lagi kok. Aku ngerti.

Sebagai orang nomor dua, Lang. Ya mungkin karena mereka udah kebiasaan dengan kehadiran kamu. Dan mereka nggak tahu cara.
Menghargai kehadiran kamu itu, Lang. Tapi buat aku itu beda. Buat aku, kamu akan selalu menjadi nomor satu, Lang. Lang, aku sayang banget.
Sama kamu. Apa yang pernah kita miliki dulu, apa bisa diulang lagi, Lang? Aku dulu pernah sayang sama kamu. Mungkin gak susah ya untuk coba sayang sama
Papa, akhirnya Papa pulang juga.
Juwita punya kabar baik loh.
Juwita sama Gilang udah jadian lagi.
Wah, tuh kan, bilang juga apa pasti bakalan balikan lagi.
Kalau ada pasangan paling serasi di dunia, itu udah kalian berdua.
Lo tahu ini yang terbaik buat lo.
Juwita adalah yang terbaik buat lo, Lang.
Gimana dok keadaannya?
Berdasarkan pemeriksaan yang terakhir,
Kemoterapi pertama yang dilakukan oleh Bu Ranti bagus hasilnya.
Mudah mudahan dengan rangkaian pengobatan yang kita lakukan sekarang ini.
Keadaan Ibu Ranti bisa pulih kembali.
Apa? Jadi artinya ibu bisa sembuh gitu, dok?
Tentu, itu kan belum pasti.
Ya, kita berdua saja.
Tapi dok, kira-kira jumlah biaya pengobatannya berapa?
Kamu nggak usah khawatir soal biaya.
Kamu tenang aja dulu ya.
Semuanya aku yang tanggung.
Bahkan kalau aku harus mengorbankan semua yang aku punya.
Bahkan nyawaku, aku pasti terus akan berusaha sampai kamu sembuh.
dia bernyanyi forget
betul juga dia merasakan orang lain

Tapi enggak. Oh, iya.

terus ada tulisannya untuk papa
Apa kamu tahu yang dilakukan dulu sama ibu kamu? Hah?
Dia yang bikin ibu kamu menderita.
Tuh anak kok nggak bisa dibilangin.
Masih rupanya dia diam-diam berhubungan sama Yos.
Kamu emang benar-benar pembangkang.
Udah dibilangin jangan ketemu lagi sama orang itu.
Eh, sekarang malah bikin sapu tangan lagi buat dia.
Tapi sapu tangan itu tuh bukan buat.
Papa, itu Lia udah buat semalaman.
Susah-susah buat Papa Fauzan.
Itu buat Papa.
Lihat aja sendiri kartunya.
Bukan untuk Papa Yos.
Papa Liani salah.
Pengen perbaiki.
Sama Papa, biar bagus, biar baik. Dia cuma mau ngasih sesuatu sebagai tanda terima kasih. Itu salah, Pa. Lia, Papa minta maaf atas semua perbuatan.

Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus jauhi Yos dan jangan coba deketin dia lagi sama ibu kamu ya.
Kamu ngerti kan?
Lia senang banget.
Beneran ya, Pak, kita baikan ya.